Penyaluran insentif bagi pekerja dengan upah di bawah 5 juta rupiah per bulan.
Direncanakan dilaksanakan mulai Senin 24 Agustus 2022.
Namun Menteri Ketenagakerjaan Ida Fauziah mengatakan,
Bantuan langsung tunai tersebut belum bisa dicairkan.
Karena masih adanya proses validasi.
Ia menambahkan validasi data calon penerima.
Paling lambat memakan waktu 4 hari.
Sebelumnya, Menteri Keuangan Sri Mulyani menyebut
Penyaluran bantuan bagi pekerja ini menunggu terbitnya daftar isian pelaksanaan anggaran.
Sedangkan Peraturan Menteri Tenaga Kerja tentang pedoman pemberian sudah selesai. Anggaran yang disediakan.
Untuk ini adalah 37,87 triliun dan sudah dikeluarkan dalam bentuk dokumen anggaran atau DIPA. Bantuannya adalah sama, standar 600.000 per bulan untuk 4 bulan. Untuk ini dilakukan transfer langsung dalam dua kali penyaluran.
Anggaran bantuan Rp37,87 triliun akan diberikan kepada 15,7 juta pekerja.
Termasuk guru honorer yang terdaftar aktif di BPJS Ketenagakerjaan.